Sekarang gini, ketika Pak Prabowo nanti betul sudah dilantik sebagai presiden.
Gibran sebagai wakil presiden begitu.
Yang jadi pertanyaan dan dikhawatirkan semua orang.
Apa betul Pak Prabowo akan mampu katakanlah memimpin secara utuh?
Gitu. Tidak ada campur tangan cawe-cawe dari Pak Jokowi untuk ikut mengontrol kekuasaan gitu.
Saya percaya semuanya akan ada akhirnya.
Bahwa Pak Presiden Jokowi itu nanti juga akan ada akhirnya.
Ketika beliau step down sebagai presiden.
Nanti tanggal 20 Oktober sebelum pelantikan Pak Prabowo.
Dan itu secara konstitusi Pak Prabowo otomatis memiliki kewenangan.
Untuk menjalankan pemerintahan berdasarkan kewenangan dia sebagai presiden.
Pak Jokowi mungkin memiliki pengaruh.
Tetapi pada akhirnya Pak Prabowo yang memiliki kewenangan.
Memiliki empowerment untuk melakukan keputusan-keputusan.
Sehingga saya melihat bahwa Pak Prabowo juga dengan pengalaman beliau,
Beliau bisa membuat keputusan secara sendiri.
Tentu beliau akan mendengarkan senior-senior di atasnya.
Seperti tentu Bapak Jokowi, Pak SBY, Ibu Mega sekalipun.
Juga akan didengarkan masukan-masukannya.
Tetapi beliau akan menjadi sosok.
Sosok sendiri yang bisa menjalankan pemerintahan.
Berdasarkan pertimbangan-pertimbangan beliau sebagai presiden yang independen.
Tapi Anda yakin sosok Joko Widodo tidak akan berupaya untuk mengontrol kekuasaan?
Ketika Pak Prabowo nanti memimpin?
Seperti yang saya sampaikan, ya, segala sesuatu akan ada akhirnya.
Dan saya yakin Pak Presiden Jokowi pun menyadari itu.
Dan kalau kita lihat Pak Jokowi sebagai negarawan.
Itu akan sangat teguh memegang prinsip itu.
Tidak akan cawe-cawe, tidak akan ikut-ikutan untuk mengintervensi berbagai kebijakan.
Saya rasa itu beliau bukan seperti itu.
Berarti tidak akan ada matahari kembar nanti.
Oh, enggak. Saya nggak yakin ada matahari kembar.
Karena di dalam sejarah Republik ini tidak ada presiden yang kemudian memiliki bayang-bayang.
Dan saya kira ke depannya juga akan pasti begitu.
Dan posisi Pak Jokowi nanti akan ada di mana?
Di dalam TKN Prabowo Gibran sebagai apa dewan apa yang Mbak Grace Natalie sempat katakan.
Itu belum dipikirkan, belum dipertimbangkan.
Saya kira Pak Jokowi kan selama ini mengatakan bahwa setelah saya selesai menjabat sebagai presiden,
Saya akan menjadi warga negara biasa dan saya akan kembali ke Solo.
Kita hormati putusan beliau seperti itu, sehingga belum ada pembicaraan lebih lanjut.
Saya kira itu mungkin agenda berikutnya ketika nanti MK memutuskan hasil gugatan di MK.
Dan kemudian pasca keputusan MK itu, KPU secara resmi menyatakan, menetapkan Pak Prabowo dan Mas Gibran.
Sebagai capres dan cawapres terpilih. Setelah itu baru ada pembicaraan-pembicaraan lainnya.